Ya, kita kembali ke berita pemilu. Komisi Pemilihan Umum menetapkan pasangan calon nomor urut 01 Joko Widodo Ma'ruf Amin sebagai pemenang dalam Pilpres 2019.
Mereka memperoleh 85 juta lebih suara sah.
Berikut pengumuman hasil Pilpres yang disampaikan Komisioner KPU Evi Novida Ginting dalam rapat pleno KPU di gedung KPU Selasa dini.
Hari tadi. Jumlah suara sah pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 1, Saudara Insinyur Haji Joko Widodo, Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Sebanyak 85 8 85607 362 atau
Ketiga, jumlah suara sah pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 02, Saudara Haji Prabowo Subianto, Haji Sandiaga Salahuddin Uno.